Ke ranah politik, Saudara. PDI Perjuangan tidak akan mengundang Presiden Joko Widodo ke Rakernas kelima akhir Mei ini.
Rakernas akan menentukan sikap politik partai pasca Pilpres.
Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat menyebut Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin tidak diundang ke Rakernas Partai.
Karena agenda itu untuk internal PDI Perjuangan.
Seolah menyindir, Jarod lalu bilang selain itu Jokowi sibuk dan menyibukkan diri.
Menurut Jarod, selain merumuskan sikap politik PDI Perjuangan pasca Pilpres, akan ada banyak kejutan di Rakernas.
Kenapa? Karena beliau sudah sangat sibuk dan menyibukkan diri, dan Pak Komar pasti tidak setuju.
Jadi ini hanya untuk internal PDI Perjuangan.
Istana merespon sikap PDI Perjuangan yang tidak mengundang Presiden.
Joko Widodo ke agenda Rakernas.
Tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mochtar Ngabalin menyatakan itu adalah kewenangan internal partai.
Para mahasiswa dengan kemurnian idealismenya.
Itu juga ditanya, kan tergantung nanti kalau PDIP punya kewenangan, karena itu internal organisasi partai ya.
Jadi pasti kami tidak ikut menjelaskan dan memberikan.
Jadi kalau ada yang menyinggung tentang presiden menyibukkan diri, namanya presiden bagaimana tidak sabrek-abrek jadwalnya.
Ya, jangan menyebar berita bohong lagi.
Analis komunikasi politik Universitas Padjadjaran Kunto Adiwibowo.
Menilai sikap PDI Perjuangan yang tidak mengundang Presiden.
Karena Jokowi dianggap sudah bukan kader partai lagi.
Selain itu, menurut Kunto, sikap itu mempertegas hubungan PDI Perjuangan dengan Jokowi.
Pak Jokowi kan sampai sekarang sebenarnya tidak ada pemecatan, tidak ada pemutusan.
Dan sebenarnya masih statusnya tidak jelas nih.
Apakah dia masih kader internal atau bukan.
Kalaupun ternyata Pak Jokowi tidak diundang.
Ya berarti Pak Jokowi tidak dianggap lagi sebagai kader internal.
Dan itu kelihatan bahwa Rakernas ini.
Kalau menurut saya juga menegaskan hubungan PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.